Kepala Pusat Penerangan Hukum Kejaksaan Agung Ketut Sumedana saat ditemui di kantor Kejaksaan Agung.
Senin sore menyatakan saat ini berkas perkara tersangka kasus kematian Yosua masih dalam penelitian.
Dan minggu ini merupakan batas masa berkas tersebut.
Kamis 29 September mendatang, Kejaksaan Agung akan mengumumkan status berkas perkara yang terdiri.
Atas 12 perkara 338 dan 340 serta perkara obstruction of justice.
Ia juga menambahkan berkas perkara 338 dan 340 ada kemungkinan bisa dijadikan satu.
Dengan berkas obstruction of justice karena sesuai dengan pasal 141 KUHP.
Tetapi hal itu merupakan kewenangan penuntut umum.
Kejagung resmi menerima pelimpahan berkas perkara 7 tersangka obstruction of justice.
Dan 5 tersangka kasus kematian Brigadir Yosua.
Saya tidak mau berandai-andai.
Yang jelas hari Rebu atau hari Kamis ini kita lihat perkembangannya dalam 1-2 hari ke depan ya.
Kalau misalnya positif tentunya bisa di P21.
Kemarin sudah saya sampaikan ya, sekarang mungkin tidak ada lagi pengembalian berkas perkara.
Tetapi yang ada adalah koordinasi.
Artinya bahwa perkara itu sudah mendekati bahwa perkara itu bisa dilakukan penuntutan oleh penuntut umum.
Sementara itu, Senin 26 September,
Kamarudin Simanjuntak selaku kuasa hukum keluarga Yosua menyatakan,
Setelah BAP diperbaiki, para saksi yang terdiri atas bapak, ibu, saudara, dan kekasih almarhum Brigadir Yosua.
Menandatangani setiap halaman berkas BAP pada Minggu di Markas Polda Jambi.
Setiba di Jakarta Senin siang, kuasa hukum bersama penyidik Mabes Polri menyerahkan semua berkas perkara.
Menurutnya, diperkirakan 2 hari sesudahnya.
Penyidik kejaksaan akan menyatakan berkas tersebut.
Lengkap atau P21.
Proses hukum persidangan akan berlangsung pada awal Oktober mendatang.
Keluarga Yosua yang didampingi kuasa hukum berencana mengikuti langsung persidangan di Jakarta.
Keluarga akan hadir.
Langsung ke Jakarta.
Ke Jakarta, nanti kita fasilitasi semuanya.
Dari pesawatnya, hotelnya, makannya semua kita sudah siapkan semua.
Sidang kode etik mantan Kasubnit 1 Satreskrim Polres Metro Jakarta Selatan.
Ibda Arsyad Daiva Gunawan.
Terkait dengan ketidakprofesionalan dalam kasus Yosua.
Kembali dilanjutkan di gedung TNCC Mabes Polri.
Meski sedang sakit parah,
AKBP Arif Rahman yang menjadi tersangka obstruction of justice.
Sempat menghadiri sidang sebagai saksi.
Tersangka obstruction of justice sekaligus saksi kunci sidang etik Brigjen Hendra Kurniawan.
Sakit parah dan baru menjalani operasi.
AKBP Arif Rahman tidak dapat menyelesaikan pergelaran sidang.
Tetapi sidang etik tetap dilanjutkan dengan menghadirkan 5 saksi lain.
Mantan Kepala Satreskrim Jakarta Selatan.
Saksi atas nama AKBP AR, beliau bisa hadir.
Namun karena kondisi kesehatan yang belum stabil.
Beliau tidak bisa menyelesaikan sampai dengan selesai.
Sekitar 1 jam yang lalu.
Sidang dilanjutkan kembali tanpa saksi AR.
Jadi untuk sidang hari ini tetap berlanjut dan.
KKEP terus menggelar sidang etik para polisi yang tersangkut kasus pembunuhan Brigadir Yosua.
Sebelumnya, 13 polisi menjalani sidang etik dan dijatuhi sanksi berupa penempatan khusus, mutasi, serta pemecatan.
Tim Liputan CNN Indonesia. Pasal 13 ayat